Sebanyak 68 calon anggota Paskibraka saat ini sudah berkumpul di PP PON Cibubur, Jakarta.
Untuk menempuh pendidikan dan juga pelatihan.
Untuk bisa menjadi salah satu dari 68 calon anggota Paskibraka ini tidaklah mudah.
Para siswa ini harus menempuh sejumlah uji kelayakan dan juga ada tes-tes di sana di daerahnya masing-masing.
Ya, dan inilah yang kemudian membuat keluarga, sekolah, serta pelatih Zevanya Rompis
Siswa SMA berusia 15 tahun ini bangga karena Zevanya terpilih mewakili Provinsi Sulawesi Utara.
Untuk bergabung dengan Paskibraka Nasional di Istana Negara.
Berbagai dukungan maupun doa berdatangan untuk Zevanya Rompis.
Yang terpilih mewakili Provinsi Sulawesi Utara sebagai pasukan pengibaran bendera pusaka nasional di Istana Negara.
Baik teman, guru, hingga orang tua memberikan dukungan dan doa terbaik untuk Zevanya.
Memiliki kedisiplinan yang tinggi, kepatuhan, ketahanan fisik, fokus, dan mental yang kuat.
Inilah yang membuat Zefanya terpilih untuk berangkat ke Jakarta mewakili Provinsi Sulawesi Utara.
Melalui Paskibraka, saya mendapatkan pembentukan karakter seperti fisik, mental, fokus, dan kedisiplinan.
Clean am. Magsukul.
Cita-cita saya ingin menjadi tentara.
Tidak disangka melalui Paskibraka saya bisa menginjakkan kaki ke Istana Merdeka.
Untuk mengibarkan Sang Saka Merah Putih pada bulan Agustus tanggal 17.
Untuk terpilih menjadi paskibraka tidaklah mudah.
Mereka tidak bisa berlatih sendirian, melainkan ada mentor yang turut membimbing.
Sudah berbulan-bulan, kira-kira 9.
Oke. Dan dia terseleksi di dalam sekolah ada berapa orang dalam satu tim?
Di seleksi sekolah ada 20 orang, yang lolos hanya 10 orang.
Ada rasa bangga karena sudah berhasil untuk melatih Sesa sampai ke istana?
Pastinya saya sendiri sebagai pelatih Seva Rompis, saya sangat bangga karena bisa mendapat SMA, terutama SMA Unclub.
Utusan menjadi Capasnas di Istana Negara.
Kepala Sekolah SMA Unklab mengaku bangga atas prestasi yang diraih oleh Zevanya.
Memang dalam sejarah SMA Unklab, Seva adalah yang pertama bagi kami.
Ini merupakan sesuatu yang luar biasa bagi SMA Unklab.
Yang lalu-lalu kami hanya bisa tembus ke tingkat.
Namun saat ini Seva bisa mewakili Provinsi Sulawesi Utara, itu luar biasa bagi kami.
Selain dukungan dari sekolah, orang tua Zevanya pun turut memberi dukungan atas prestasi Zevanya.
Kalau berpikir dia sampai ke istana, kerinduan orang tua.
Kerinduan siapa saja supaya anak yang mengikuti kegiatan Paskibraka ini sampai ke tingkat nasional.
Berdua orang tua, pertama kami berdoa banyak.
Terus terang kami berdoa banyak karena semua itu berkat dari Tuhan.
Zevanya Rompis kini bersama ke-67 para anggota Paskibraka lainnya.
Akan menempuh pendidikan dan pelatihan di PT PON Cibubur, Jakarta hingga 16 Agustus mendatang.
Selamat berjuang, Zefanya!